Bel, ini kenapa Bel anak gua begini Bel? Ini pipinya, lehernya begini.
Begini, ya Allah. Ini perutnya begini, kenapa Bel? Kenapa anak kucing? Lu bilang katanya main anak kucing. Terus ini lehernya kenapa? Sana aja, sana. Ini pipinya. Dapat kami jelaskan bahwa Kepolisian Sektor Tambora telah
Itu korban dibakar atau disulut dengan menggunakan.
Korek api sehingga menyebabkan beberapa bagian tubuh.
Korban yang terbakar. Adapun tersangka melakukan
Penganiayaan itu dikarenakan kesal kepada orang tua dari korban, yang mana menurut
Keterangan dari tersangka bahwa di tempat kerjanya orang tua korban sering membuli.